OKOB atau program One Kecamatan One Ondel-Ondel Betawi Kreasi yang merupakan perpaduan antara Festival Budaya Betawi dan Ekonomi Kecil akan diselenggarakan di 44 kecamatan di wilayah ibu kota untuk meningkatkan pertumbuhan sekaligus menciptakan lapangan kerja di bidang ekonomi kreatif Jakarta.
Program One Kecamatan One Ondel-Ondel Betawi Kreasi memadukan penampilan atraksi budaya Betawi dengan pelaku ekonomi UKM yang terdiri atas 77 pedagang makanan ataupun pakaian.
Sandiaga menyatakan akan menyelenggarakan festival serupa di 44 kecamatan di DKI.
Ia berharap festival ini dapat menciptakan lapangan kerja sekaligus meningkatkan pertumbuhan ekonomi bidang industri kreatif Provinsi DKI Jakarta.
Ekonomi kreatif ini sekarang menjadi penopang dari pertumbuhan di DKI.
Karena sekarang hanya berkisar antara 7 sampai 8%, kita ingin naik menjadi 12%.
Persen itu merupakan sebuah kenaikan yang bisa menciptakan puluhan ribu lapangan pekerjaan di industri kreatif, ekonomi kreatif.
Kita akan menggalang kerjasama juga dengan Bekraf sebagai tindak lanjut MOU antara Pemprov DKI dengan Bekraf dan bagaimana kreasi kita ingin menciptakan pusat ekonomi kreatif di Jakarta di sini.